Pada hari pertama sekolah tatap muka di Jakarta,
Suku Dinas Pendidikan Wilayah 2 Jakarta Pusat.
Melakukan inspeksi mendadak di Sekolah Dasar Negeri 17 Cempaka Putih pada Senin pagi.
Saat sidak, pegawai Dinas Pendidikan mendapati satu ruang kelas.
Dengan jarak bangku antar siswa yang saling berdekatan.
Para guru dan siswa langsung diminta untuk melakukan penyesuaian tempat duduk.
Siswa juga diminta untuk merentangkan tangan untuk memastikan jarak aman.
Kota Tangerang, Banten pada Senin pagi.
Di hari pertama ini yang mengikuti hanya kelas 1 dan kelas 6.
Tatap muka dilakukan selama 2 hari dalam satu minggu.
Yakni hari Senin dan hari Kamis.
Sedangkan untuk kelas 2 dan kelas 5 pada hari Selasa dengan Jumat.
Lalu untuk murid kelas 3 dan 4.
Di hari Rabu dan Sabtu.
Siswa dan siswi dijemput oleh guru untuk masuk ke kelas masing-masing.
Dengan menjalankan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Seperti mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker.
Hingga cek suhu tubuh seluruhnya dibimbing oleh masing-masing guru yang bertugas.
Sementara di Mojokerto, Jawa Timur,
Usia 6 hingga 11 tahun.
Di SMP Negeri 2 Kota Mojokerto.
Pembelajaran tatap muka dilakukan seluruh siswa.
Tanpa ada sesi dan berlangsung selama 6 jam.
Siswa masuk pada pukul 6.45 menit dan pulang pada pukul 11 siang.
Mulai 3 Januari atau hari pertama semester genap.
Sekolah yang berada di zona PPKM level 1 dan 2.
Wajib menggelar pembelajaran tatap muka.
Durasi belajar maksimal 6.
Jam pelajaran.
Adalah masuk PPKM level 1 dan 2.
Frekuensinya seluruh hari sekolah.
Senin sampai Sabtu atau Senin sampai Jumat.
Sanksi berupa penutupan sekolah selama 5 hari akan diberikan.
Apabila ditemukan siswa positif COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.